Ke informasi lainnya, pegiat media sosial sekaligus relawan Jokowi Ninoy Karundeng
Senin siang menjalani pemeriksaan sebagai saksi terkait peristiwa penculikan.
Serta penganiayaan yang menimpa dirinya.
Betul sekali, Ninoy mengaku ia diancam akan dibunuh.
Pegiat media sosial sekaligus relawan Jokowi, Ninoy Karundeng,
Senin siang menjalani pemeriksaan sebagai saksi terkait peristiwa penculikan.
Serta penganiayaan yang menimpa dirinya.
Ninoy menjelaskan kronologis penangkapan dan penculikan terhadap dirinya.
Selain penganiayaan kepada dirinya saat diinterogasi.
Ninoy mengaku juga diintimidasi akan dibunuh oleh seorang Habib.
Ninoy mengaku ia diinterogasi dan dianiaya di salah satu masjid di Pejompongan, Jakarta Barat.
Usai dianiaya, Ninoy diantarkan oleh sejumlah orang yang mengaku tim medis.
Selasa pagi, Nino diantarkan pulang menggunakan mobil pengangkut barang.
ninoi diantarkan pulang menggunakan mobil pengangkut barang
Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono menyatakan, polisi.
Sudah menetapkan 11 orang tersangka dalam kasus.
Penculikan dan penganiayaan Ninoy. 10 orang sudah.
Ditahan dan satu orang tidak.
Ditahan karena faktor kesehatan. Jadi berkaitan dengan viralnya daripada korban Minoi, kemudian juga ada laporannya kemudian.
Penyelidikan dan penyidikan dari Polda Metro Jaya.
Sudah menetapkan 11 tersangka.
Dilansir dari Detikcom, polisi juga menyatakan bahwa Sekjen PA 212
Bernard Abdul Jabar berada di lokasi kejadian saat Nino Karundeng dianiaya.
Bernard disebut ikut mengintimidasi Ninoy.
Hingga kini polisi masih memeriksa Bernard terkait kasus penculikan dan penganiayaan Ninoy.
Status Bernard juga masih belum ditentukan.